Pasangan Tasirun dan Sukiah merupakan salah satu warga paling miskin.
Di wilayah RT 03 RW 06, Desa Jagapura, Kecamatan Kersana.
Di usia senjanya itu, Tasirun sudah jarang lagi mendapat panggilan kerja buruh serabutan.
Padahal pekerjaan ini adalah andalan satu-satunya untuk menghidupi keluarga.
Dalam beberapa hari sekali, kadang ia bekerja mencangkul sawah dan dibayar Rp60.000 sehari.
Tasirun mengatakan hidupnya makin susah setelah harga beras naik.
Selain mahal, saat ini dirinya juga sudah jarang mendapat pekerjaan.
Saat kehabisan beras dan tidak ada kerjaan, mereka kerap utang ke tetangga atau warung.
Kadang pula ada tetangga yang mau berbagi memberikan makanan atau beras.
Untuk saat ini Tasirun mengaku cukup lega karena ada pembagian bantuan beras dari pemerintah.
Bantuan 10 kg beras ini bisa cukup untuk makan sekeluarga selama 15 hari.
Itu untuk makan, Pak?
Ya untuk makan tiap hari itu kalau ada yang ngongkon gitu, Pak, pokoknya.
Kalau ada yang nyuruh.
Ada yang nyuruh ya. Oh, baru.
Baru punya duit ya.
Berarti kalau lagi nggak ada yang nyuruh.
Ya begini saja duduk.
Terus untuk beli beras?
Ini dapat beras saja.
Oh, itu beras, dapat beras. Dapat.
Kalau lagi nggak ada bantuan, Pak, biasanya utang apa gimana?
Ya pinjam sama warung.
Keluarga ini menempati rumah petak kecil berukuran 4 x 5 meter.
Bagian depan dan belakang bangunan.
Ini terbuat dari batu bata.
Namun pada kedua sisi samping masih berupa geribik atau anyaman bambu yang sudah lapuk dan berlubang.
Hanya ada satu kamar di rumah kecil ini.
Kamar ini tidak terdapat dipan atau tempat tidur.
Sebuah kelambu kucel dipasang di atas kasur yang tergeletak di atas lantai.
Tidak ada sumur sebagai sumber air.
Untuk cuci dan mandi, Sukiyah, istri Tasirun harus menimba air di sumur tetangga.
Tarjono, Ketua RT 03 mengatakan,
Sebagai warga miskin, Tasirun tercatat sebagai penerima bantuan dari pemerintah.
Baik program BPNT maupun PKH.
Kondisi keluarganya ya ngenes lah.
Karena pendapatannya nggak anu.
Kurang apa sih ya namanya ya.
Ya nggak mencukupi lah untuk keseharian.
Dia kerja apa, Pak?
Acaranya serabutan.
Sekarang udah tua.
Jarang dipakai berarti ya.
Kalau misalnya pernah dengar enggak?
Pak, katanya dia sering nggak bisa beli beras gitu.
Oh, sering sekali.
Selain pasangan lansia, ada satu orang lagi yang menghuni rumah tersebut.
Dia adalah Kiki Andriani, cucu dari Tasirun.
Anak ini putus sekolah saat kelas 2 SMP karena tidak ada biaya.
Kiki bekerja sebagai pelayan warung Tegal.
Imam Suripto, Brebes, Jawa Tengah.